Paman benar-benar jahat.
Sekarang kamu tolong cariin pengacara buat Marwah.
Iya, jadi selama itu dia nyembunyiin sesuatu dari kita.
Loh, kok ada di sini ya?
Ada di dekat dapur.
Kenapa mau pulang gak kasih kabar dulu?
Mau cuma mampir bentar kok, Bi.
Mau ngambil sisa baju yang belum diambil.
Mau lapor apa, Pak, ke polisi?
Sudah, biar Bapak saja yang telepon.
Ibu tolong ambilin saja HP-nya di dalam.
Syukurlah kamu pulang.
Paman cemas sekali mikirin kamu.
Nyawa manusia sudah benar-benar nggak ada harganya.
Orang seenaknya saja main bunuh.
Bahkan bayi yang belum berdosa pun dibunuh.
Tanda-tanda akhir zaman sudah semakin dekat.
Sini, Bu.
Mau lapor apa ke polisi, Pak?
Makanya Bapak mau lapor polisi.
Biar pelakunya ditangkap.
Pasti orang-orang dekat sini juga.
Benar-benar bejat ya Pak orang yang melakukannya.
Sampai-sampai bayi yang gak tak berdosa pun dibunuhnya.
Ya itu.
Itulah, Bu, tanda-tanda akhir zaman.
Marwah mohon, Paman.
Jangan telepon polisi.
Marwah gak mau di penjara.
Maksud kamu apa, Marwah?
Yang dikubur itu.
Kamu kan belum menikah.
Dari mana punya bayi?
Maafin Marwah, Paman.
Udah kejerumus.
Marwah bener-bener gak sengaja ngebunuh bayi itu, Paman.
Makanya malah kubur di dekat kebun paman.
Jangan laporin Marwah sama polisi, Paman.
Tolong kuburkan bayi itu, Paman.
Parman kuburin aja bayi itu ya.
Paman sudah maafin kamu.
Tapi kamu sudah menghilangkan nyawa anakmu sendiri.
Kamu harus mempertanggungjawabkannya, nak.
Jangan lakuin itu buat Mama, Paman, Mama.
Masya Allah, siapa itu yang membunuh anak itu ya?
Ya Allah, tega banget ya.
Bayinya sendiri dibunuh.
Dasar keturunan pembunuh.
Kekejian dan pembunuhan itu tanda akhir suatu zaman.
Jadi nggak usah heran.
Begitu kali, Bu.
Rasain tuh dia tuh.
Bebasin Marwah, Mas.
Marwah gak mau di penjara.
Eh, lo lepasin adik gue ya.
Kami hanya menjalankan tugas, Pak.
Biarkan Marwah menjalani hukumannya.
Aku benci sama paman.
Paman belum cukup ya?
Lihat bapak gua mati?
Sekarang adik gue penting mau penjarain juga.
Gak mau bertanggung jawab.
Dia juga sudah membunuh bayinya.
Dan menguburkannya di kebun belakang.
Harusnya paman gak usah lapor lagi polisi ya.
Toh bayinya juga sudah dikubur.
Gak akan ada warga yang tahu.
Marwah harus bertanggung jawab atas perbuatannya.
Tanggung jawab yang selalu Paman pentingkan.
Dulu saat bapak gua mati,
Paman gak melindunginya kan?
Paman benar-benar jahat.
Rob, Robi.
Sekarang kamu tolong cariin pengacara buat Marwah.
Iya, jadi selama itu dia nyembunyiin sesuatu dari kita.
Terus dia hamil.
Dan pacarnya gak mau tanggung jawab.
Lalu dia kalap dan membunuh bayinya.
Dan menguburnya di belakang kebun paman.
Pantes aja dia semalam badannya kotor.
Ternyata dia habis nguburin bayi.
Paman melaporkannya ke polisi.
Dia di penjara sekarang.
Tapi kita udah gak punya uang lagi, Mas, buat sewa pengacara.
Usaha konveksi kita juga lagi gak baik.
Gak ada karyawan yang mau kerja kalau nggak digaji.
Utang kita bulan ini juga udah jatuh tempo.
Kalau misalkan kita nggak bisa bayar utang, ya minimal rumah ini juga bakalan disita.
Kenapa semua jadi kayak gini sih?
Kayaknya gue curi aja sertifikat rumah paman ya.
Akhirnya dapat juga sertifikat rumah paman.
Supaya pabrik gue selamat.